Warga Desa Begagan Limo, Mojokerto, Jawa Timur menemukan tumpukan batuan andesit yang diduga merupakan peninggalan Kerajaan Kahuripan.
Dan penemuan ini hanya berselang 2 pekan saja setelah banjir bandang menerjang desa mereka.
Warga Desa Begagan Limo, Kecamatan Gondang, Mojokerto, Jawa Timur menemukan susunan lempeng bebatuan andesit.
Yang diduga merupakan situs kuno peninggalan Kerajaan Kahuripan di masa Raja Erlangga.
Lempengan batu berbentuk segi empat tersebut ditemukan di lereng perbukitan Anjasmoro.
Lempengan ditemukan saat warga melakukan penyisiran sumber mata air setelah warga kesulitan air bersih karena banjir bandang 2 pekan lalu.
Lempengan batu yang ditemukan ini tersusun secara berundak.
Saat ditemukan, banyak lempengan batu sepanjang hampir 30 meter.
Yang pecah dan berantakan.
Warga ini kok mengarah kepada situs karena batunya kelihatan nampak tertata gitu. Diperkirakan ini peninggalan yaitu Airlangga. Warga menduga lempengan batu yang ditemukan tersebut merupakan peninggalan Kerajaan Kahuripan pada masa Raja Airlangga.
Dugaan ini menguat karena 100 meter dari lokasi penemuan terdapat situs.
Warga melaporkan penemuan ini ke Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Timur untuk diteliti.